Kalau kita bicara mengenai jernih dan rancu di ruang publik.
Ini publik masih agak bingung membaca mana yang jernih, mana yang rancu di ruang publik.
Kalau kita bicara mengenai etalase demokrasi kita, Bung Rocky dan Bung Abalin.
Tentu saja perhatian muncul, epicentrumnya ada di gambar yang di belakang kita tuh.
Persidangan Mahkamah Konstitusi.
Ada beberapa hal yang substansial yang kemudian dinarasikan oleh kubu Prabowo Sandi.
Mengenai hal-hal yang merusak atau turunnya kualitas demokrasi kita.
Beberapa cuplikannya akan kami hadirkan untuk Anda untuk mengingatkan kembali memori.
Apa yang terjadi pada sidang Jumat yang lalu?
Sebelum masuk pada proses pembahasan, kami menemukan.
Bahwa calon wakil presiden nomor urut 1.
Calon wakil presidennya ternyata tidak mengundurkan diri dari jabatan sebagai pejabat BUMN.
Pasal 227 huruf P Undang Undang Pemilu nomor 7 tahun 2017.
Yang mengatur tentang syarat calon wakil presiden.
Menyatakan dengan tegas bahwa seorang calon harus ada surat keterangan.
Mengundurkan diri atau pengunduran diri dari karyawan atau pejabat BUMN.
Ketika ditetapkan sebagai calon.
Seperti kemukakan di atas.
Ternyata masih tercantum dalam website resmi.
Bank BUMN, yaitu Bank Syariah Mandiri.
BNI Syariah sebagai Ketua Dewan Pengawas Syariah.
Kedua informasi di atas menegaskan.
Masih menjabat sebagai BUMN.
Kendati telah ditetapkan sebagai pasangan calon nomor urut 1.
Peserta pemilu.
Sampai hari ini, status calon wakil Presiden Ma'ruf Amin tidak berubah.
Oleh karena itu,
Adanya kecurangan pemilu.
Yang dilakukan oleh paslon 01.
Dengan menyalahgunakan kekuasaannya.
Selaku presiden petahana.
Kami memohonkan MK.
Untuk mendiskualifikasi paslon satu.
Sebagai peserta Pilpres 2019.
Atau paling tidak.
Melakukan pemungutan suara ulang.
Yaitu persaingan bebas dan adil.
Antar kontestan pemilu.
Dan mendalilkan bahwa.
Persaingan yang bebas dan adil demikian.
Yang dihadapi oleh pasangan calon presiden.
Dan Haji Sandiaga Salahuddin Uno.
Bukanlah paslon 01.
Yang menyalahgunakan kekuasaannya.
Dan memanfaatkan fasilitas negara.
Yang melekat padanya.
Dan aparatur negara.
Saya mau ke Bung Rocky dulu.
Kalau bukan salah satu.
Tapi salah dua.
Gugatan dari tim Prabowo Sandi.
Dan ini katanya.
Tidak hanya persoalan.
Selisih suara saja.
Tapi secara kualitatif.
Buat demokrasi yang terjadi dalam pemilu.
Anda melihat hal yang sama?
Nggak sama persis ya.
Kan fungsi Mahkamah Konstitusi.
Klaim kemenangan atau ketidakmenangan.
Tentang selisih suara itu.
Letterlijk di dalam aturannya.
Memeriksa selisih suara yang didalilkan.
Kalau kita bilang.
Artinya ada yang tidak terima.
Sekali lagi hasil hitungan.
Bisa karena teknologi.
Itu yang mau diperiksa.
Tetapi yang diajukan.
Bukan sekedar dalil teknis semacam itu.
Tapi dalil etis.
Itu bahwa dari awal.
Merasa dicurangi.
Dan kecurangan itu terasa.
Di dalam berbagai opini publik tuh.
Sekarang problemnya adalah.
Apakah opini publik itu
Fakta hukum atau bukan?
Oh, tentu bukan.
Tetapi yang kita ingin lihat adalah.
Berbasis pada keadilan.
Dan publik nggak peduli mau.
Beda satu suara, beda dua suara.
Tapi sekali dia rasakan ada kualitas yang nggak beres.
Maka dia bereaksi.
Dan reaksi itu sampai sekarang terasa sampai.
Jadi kita mesti ingat bahwa.
Fungsi Mahkamah Konstitusi.
Bukan sekedar fungsi teknis.
Untuk menghitung ulang suara.
Siapa yang mendalilkan?
Tapi fungsi etisnya tuh.
Yaitu menjaga agar supaya.
Tumbuh dan berkembang.
Nah, itu memang fungsi dari.
Semua mahkamah konstitusi di dunia.
Dan asal usul dari Mahkamah Konstitusi.
Menjaga marwah konstitusi itu.
Adalah satu-satunya kitab suci berbangsa.
Dan Mahkamah Konstitusi harus menjaga kesuciannya.
Bukan segera soal teknis.
Tapi terutama soal etik.
Artinya memang secara etis.
Dan tidak hanya soal teknis.
Kita punya problem besar dalam prinsip prinsip demokrasi.
Yang tadi mungkin.
Itu sebagian kecil ya.
Kemudian kita rangkum dari berjam-jam.
Oke, kita anggaplah oke lah ini.
Terlalu banyak klaim segala macam.
2 hari lalu.
Saya baca hasil indeks demokrasi dunia.
Dunia bilang Indonesia itu turun 20 poin.
Dari 68 ke 48 soal demokrasi dalam 2

In di dalam proses demokrasi kita.
Adalah penurunan kualitas demokrasi.
Pemilu kemarin salah satu manifestasi?
Dan kita akan lihat.
Makin turun lagi tuh.
Karena orang menganggap bahwa.
Ya memang ada rasa tidak adil.
Mau disebut masif apa.
Anda sebut tidak adil itu seperti apa?
Adil itu bukan berarti.
Membuktikan sambil berdiri di tengah.
jadi mahkamah konstitusi gak bilang
Saya akan adil.
Kalau saya berdiri di tengah.
Di antara pihak yang berkelahi.
Adil dalam politik apalagi.
Adalah bukan berdiri diam berdiri di tengah.
Tapi pergi berjalan mencari mereka yang tercecer.
Mereka yang tersingkir.
Itu namanya adil.
Kalau Mahkamah Konstitusi kan bukan lembaga politik.
Jadi menakar tentang.